Usai memenuhi panggilan kedua untuk diperiksa.
Wali Kota Madiun Bambang Irianto akhirnya ditahan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Bambang Irianto keluar dari dalam gedung KPK Rabu siang.
Dengan mengenakan rompi tahanan dan langsung masuk.
Dalam mobil yang disiapkan untuk mengantarkannya ke rumah tahanan KPK.
Oleh KPK, Bambang diduga menerima gratifikasi saat menjabat sebagai wali kota.
Periode 2009-2014 terkait pembangunan Pasar Besar Madiun.
Bambang diduga secara langsung dan tidak langsung.
Turut serta dalam proyek pembangunan pasar yang bernilai 76,5 miliar rupiah.